Penggantian logo halal yang dilakukan Kementerian Agama direspon beragam oleh publik.
Penggantian logo ini bersamaan dengan pengurusan administrasi yang dialihkan ke Kemenag, tidak lagi di bawah Ormas MUI.
Namun suara kritik bermunculan terhadap logo ini mulai dari dikatakan terlalu jauh berbeda.
Tulisan tidak terbaca hingga bentuk gunungan yang dinilai tidak mewakili keseluruhan Indonesia.
Kita berbincang malam hari ini sudah bergabung Bapak Akil Irham.
Kepala Badan Penyelenggara Jaminan Produk Halal, Kementerian Agama.
Pak Akil, selamat sore.
Selamat sore Mbak Putri.
Selamat sore, Assalamualaikum Pak Akil, terima kasih sudah bergabung.
Dan kemudian ada narasumber satu lagi yang juga bergabung, Pak Muhammad Sirot, pengusaha dan praktisi branding.
Pak Siro, selamat sore.
Terima kasih, selamat sore sudah bergabung sore hari ini Pak Sirot.
Saya ke Pak Akil dulu. Pak Akil, pertanyaan banyak orang sebenarnya.
Ini kan sudah di, kalau tadi dari informasi yang sudah disampaikan yang kami siapkan sudah sejak Februari.
Apa sih sebenarnya penggantian logo ini, Pak Akil?
Ya, pertama untuk menunaikan amanat regulasi ya.
Undang-Undang 33 2014, selaras dengan itu juga PP.

Nasional.
Itu seiring perubahan kita sertifikasi halal dari sebelumnya oleh Majelis Ulama Indonesia.
Ke BPK sebagai dari pemerintah.
Kemudian yang kedua bahwa Pak Akil, mohon maaf, suara Bapak terputus-putus, Pak. Mungkin ada kendala di sinyal. Mungkin bisa diperbaiki dulu.
Sepertinya ada kendala komunikasi dengan Pak Akil.
Saya akan ke Pak Siro terlebih dulu.
Pak Sirot, kalau misalnya Anda melihat logo halal yang baru ini, kan juga disampaikan bahwa ini ada kondisi khusus.
Tadi juga sudah disampaikan ini sesuai dengan undang-undang, sesuai juga dengan PP.
Mengalihkan kewenangan untuk mengeluarkan sertifikasi dari ormas kembali ke Kementerian Agama.
Tapi kalau misalnya Anda dari praktisi branding melihat logo ini bagaimana?
Karena sudah ramai sekali beberapa hari terakhir membahas soal ini, Pak Sirot.
Baik, saya kira pertama saya ucapkan selamat dulu ya.
Kepada badan penyelenggara halal ini kan sebuah.
Approach yang harus kita hargai bersama.
Tapi untuk ini Pak Akil, Nun Sewu, mohon maaf saya juga sangat respect dengan keadaan negeri ini.
Banyak berubah, saya kira ke hal yang positif.
Tapi kalau soal logo ini kan soal komunikasi ya Pak Akil.
Jadi karena ini komunikasi, jadi approach-nya itu harus vice versa gitu.
Oke, ada narasi bahwa teman teman di BP.
JPH misalnya ingin mengkomunikasikan Surjan.
Atau misalnya lafaz halal.
Yang dia berbeda dari HOT yang secara umum ada di dunia internasional gitu ya.
Kalau mau niru Brunei misalnya agak warna ungu.
Terus misalnya coraknya.
Kaligrafinya seperti kaligrafi Kufi gitu.
Saya coba tanya ke orang-orang yang memang berada di industri kreatif seperti itu.
Dan Masya Allah banyak sekali respon yang.
Mereka kok menemukan ini sepertinya.
Dan saya secara justifikasi aja.
Saya 6 tahun punya bisnis sendiri.
Sering sekali membantu UKM membuat logo.
Itu saya baru melihat desainer yang digunakan ini ya.
Banner yang gunakan sepertinya dia tidak punya literasi kaligrafi yang ajek ya.
Yang pertama ya.
Jadi skill setnya menurut saya harus dikompar ya.
Di compare gitu ke teman-teman gitu.
Bapak kalau cari di marketplace yang di situ banyak desainer.
Sebenarnya Bapak bisa membandingkan dengan mudah.
Pertama mungkin saya masih masukkan.
Kalau mau sedikit kreatif dalam arti ingin menunjukkan ke Indonesia.
Kan nggak mesti bahwa Indonesia itu harus ditransformasikan dengan logo wayang misalnya.
Seperti G20 misalnya.
Saya suka sekali dengan logo itu.
Kalau orang sudah bilang ngahulang nih, pakai.
Ada harus berhenti dulu berpikir untuk memahami ini wayang tidak langsung.
Tidak langsung otomatis ya.
Jadi ini sebenarnya dibilang Islami.
Islami, ada lafaz Allahnya gitu.
Tapi kan jadi komunikasinya yang dibawa secara design thinkingnya di awal itu nggak kena gitu.
Dan itu saya cek ke beberapa teman.
Mostly mereka nggak mendapatkan apa yang ingin dikomunikasikan secara visual.
Karena ini merupakan.
Identitas visual ya.
tidak dapat.
Itu aja sih sebenarnya.
Saya kira gampang sekali lah.
Ini tinggal diperbaiki saja menurut saya.
Dan ini adalah masukan.
Dan logo itu, Pak Akil.
Jadi tidak hanya di tataran elit atau di tataran masyarakat yang berpendidikan saja.
Semestinya bisa diartikan dengan baik.
Tapi juga di seluruh tataran masyarakat.
Yang sudah bertahun-tahun menempel di kepala kita seperti itu.
pak giel apa respon anda terhadap ini
Apa respon Anda terhadap kritik seperti itu, Pak Akil?
Ada masukan tadi dari Pak Sirot.
Ya, pertama saya ingin memberikan informasi kepada publik bahwa.
Halal ini kan ada dua aspek ya.
Pertama itu tadi soal aspek bentuk dan kedua adalah substansi.
Soal bentuk memang.
Kesan oleh publik.
Pertama itu adalah bentuk gunungan wayang.
Persepsikan sebagai sentris.
Kemudian juga ada yang melihat bahwa.
Tulisan Arab halalnya tidak.
Nah, sebenarnya di itu.
Pertama soal bentuk gunungan wayang.
Kemudian kita juga perlu memberi informasi kepada masyarakat.
Bahwa bentuk label halal ini juga adalah bentuk kubah masjid ya.
Coba kalau kita melihat kubah masjid di Timur Tengah, di Arab Saudi, di Masjid Nabawi, pun masjid di Parai.
Nah, itu kemudian yang kedua, tulisan Arab.
Tulisan awal itu menurut kaligrafi.
Secara vertikal ya.
Menurut motif lurik ya.
Yang vertikal yang pernah dicetuskan oleh Sunan Kalijaga.
Di dakwakan Islam.
Ini banyak corak yang mengandung nilai untuk mengintegrasikan artefak-artefak budaya Nusantara dengan nilai-nilai.
Ini yang dipresentasikan dalam halal ini.
Ini, Mbak.
Ini soal itu dengan komunikasi.
Kan baru kita sosialisasi dan komunikasikan.
Kalau diberikan 33 tahun ya tentu tidak.
Tentu masukan dari Pak Sirot cukup baik.
Akan kita terima.
Dan akan kita komunikasikan terus menerus.
Agar label halal ini bisa terinternalisasi di dalam benak dan kognitif, persepsi, dan visualisasi masyarakat Indonesia.
Itu baru soal format ya.
Belum kita bicara soal substansi ya.
Bahwa label halal ini untuk menandakan ya.
Sebuah produk itu dinyatakan kehalalannya.
Oleh karena itu labelnya harus berbentuk sederhana.
Dengan mudah dibaca oleh, bisa dilihat oleh konsumen.
Karena ini akan dicantumkan di kemasan produk yang dinyatakan halal.
Saya kira memang keputusan yang kita ambil dari beberapa pilihan-pilihan ya.
Yang kita ada 11 jenis untuk label halal.
Kotak, ada yang segitiga, ada yang bulat.
Lalu kita mengambil pilihan ini setelah kita berdiskusi.
Baik secara internal dan eksternal.
Untuk mendiskusikan hal hal ini.
Baik, baik Pak.
Yang secara substantif yang perlu kita.
Baik Pak Akil, saya ke Pak Sirot sekarang.
Pak Sirot, kalau menurut Anda berapa lama sosialisasi ini harus dilakukan?
Ketika orang mendapatkan logo brand baru gitu.
Kemudian bisa sampai tadi goalnya dari Kementerian Agama adalah tertanam di kognitif.
Tertanam di pikiran masyarakat gitu.
Berapa lama itu bisa dilakukan?
Dan seberapa masif sosialisasi harus dilakukan?
Baik, sebelum ke sana, Mbak,
Saya ingin menjelaskan mengenai bagaimana mengkreasi logo ya.
Jadi kalau saya tangkap ini sepertinya BPJPH ini banyak muatan ya.
Sehingga logonya cenderung rumit.
Tetapi bangunan komunikasi visualnya itu terlalu sederhana.
Itu problem ya.
Saya paham ini karena untuk diaplikasikan ke label makanan.
Tapi ternyata tidak mewakili kan.
Yang kedua, filosofi itu boleh.
Tapi juga harus praktikal juga.
Karena ini kita bukan mau bikin lukisan dinding di masjid ya.
Kita mau bikin applied art gitu loh.
Artistik boleh, tapi harus applied gitu loh.
Ini ke kemasan-kemasan kan.
Yang itu akan diekspor ke mana-mana.
Jadi orang luar negeri juga harus paham.
Dalam tanpa dia belajar dulu mengenai logo ini gitu.
Terus ada sisi lampau dan kebaruan ya.
Boleh yang mendesainnya orang-orang yang katakanlah generasi baby boomers.
Ke senior seperti saya.
Tapi juga yang milenials yang dia berangkat.
Dia masuk minimarket, dia beli misalnya ya.
Makanan kecil-kecil ringan.
Dia harus paham itu udah ada halalnya misalnya.
Nah, terus demografi tadi ya.
Usia juga masuk, label.
Itu juga harus dipertimbangkan.
Karena dalam ilmu branding itu, demografi itu sebelum targeting.
Itu kita harus merangkum ini mana aja nih sasaran market.
Dan untuk label halal itu.
Itu memang range usianya kan tidak hanya berkutat pada orang-orang yang dewasa gitu.
Yang muda pun.
Bahkan menurut saya kalau sekarang demografi kita banyakkan di millennials.
Harusnya lebih kekinian kalau mau ngomongin itu.
Saya bisa adu argumen.
Nah, yang terakhir effort untuk komunikasi.
Begini, ketika kita melawan arus halal itu membangun karakter font yang sangat khas yang tadi.
Yang sangat artistik tadi gitu.
Itu kan melawan pakem ya.
Kalau kita lihat Brunei.
Dia melakukan seperti itu.
Saya lihat karena mereka nggak punya brand seperti kita di fast moving consumer good.
Ya contoh misalnya mie instan.
Kita punya pabrik di mana-mana itu.
Di Arab Saudi, di mana gitu.
Jadi banyak banyak produk yang asal Indonesia diekspor.
Dan itu di industri makanan minuman.
Bapak, mungkin Ibu bisa diskusi dengan Pak Adil S. Lukman.
Senior saya di GAPMMI misalnya.
Itu menjadi problem kalau menurut saya gitu loh.
Perubahan ini gitu ya.
Komunikasinya panjang ya.
Waktu untuk berkomunikasinya itu harusnya gitu.
Itu tidak memakan waktu setahun 2 tahun.
Artinya dialektika pertentangan itu boleh ya?
Logo itu berubah wajar, Mbak.
Saya sering ngebangun itu.
Ownersnya yang berbeda-beda itu penolakan itu wajar.
Suka-suka mereka karena mereka punya logo.
Sosialisasinya gitu, berarti berapa
ini tingginya berbeda
Halal itu adalah sesuatu yang menjadi seperti pakem gitu.
Halal itu sudah gampang dikenali di makanan di mana pun gitu loh.
Seperti kosher kalau di Yahudi gitu.
Jadi ini Pak Menteri mungkin teman-teman desainnya mestinya juga punya latar belakang orang-orang yang disertifikasi halal misalnya.
Atau ada misalnya pakar di samping beliau gitu loh.
Jadi jangan juga, kalau menurut saya ini terlalu kreatif sih.
Gitu aja sih, Mbak.
Jadi kalau memang
Punya budget yang tak terbatas dan punya waktu tak terbatas.
Monggo saya bantu gitu.
Rasanya kok sayang sekali Pak effortnya gitu ya.
Ini kalau menurut saya.
Mendingan ambil aman aja lah Pak gitu.
Kita nih masyarakat juga jangan terlalu dibuai oleh hal yang menurut saya nggak kontraproduktif.
Terima kasih Pak Sirot.
Saya ke Pak Akil terakhir.
Pak Akhir, dengan kontroversi atau masukan soal desainnya ini,
Apakah ada kemungkinan dari Kementerian Agama untuk merevisi desain tersebut?
Kita masih belum masuk soal perbedaan pengurusan dan administrasi dan lain sebagainya.
Karena yang terbaru MUI juga mengatakan masih tetap berwenang mengeluarkan sertifikasi halal.
Saya kira satu hal yang lumrah ya dan wajar.
Ada hal yang kan respon publik ya.
Respon publik itu juga kita harus terima.

Itu ada rasa ingin tahu yang lebih mendalam sebenarnya apa sih label halal ini.
Dan untuk itu maka kita diawali dengan memperkenalkan label halal ini.
Tak kenal maka tak sayang ya.
Harus kita kenalkan PDKT dulu, pendekatan dulu, sosialisasi dulu.
Saya sambil.
Terus.
Proses kriminalisasi.
Itu adalah bagian dari komunikasi yang akan kita lakukan ya.
Yang akan melakukan.
Khususnya para pelaku usaha yang nantinya bahwa label halal ini akan digunakan sebagai tanda di.
Kemasan produknya.
Produknya ini memang label halal ini bukan.
Hanya terbatas kepada produk-produk makanan.
Makanan, minuman, dan obat-obatan, dan gunaan.
Ya, oke, baik.
Baik, Pak Akil.
Pak Akil, terima kasih banyak sore hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.
Sayang sekali waktu kita singkat, tapi semoga sudah bisa memberikan jawaban atas apa yang kritik yang disampaikan oleh masyarakat selama ini.
Pak Akil Irham, Kepala Badan Penyelenggara Jaminan Produk Halal Kementerian Agama, terima kasih.
Juga ada Muhammad Sirot, pengusaha dan praktisi branding. Terima kasih Bapak-bapak, sehat selalu.
Terima kasih Pak Sirot, terima kasih Mbak Putri.